Atlet para tenis meja David Jacobs meninggal dunia pada Jumat dini hari.
Pada Kamis malam, David Jacobs ditemukan tergeletak tak sadarkan diri di pinggir rel kereta api di antara stasiun Gambir dan Juanda.
Sejumlah petugas pengamanan stasiun pun langsung berupaya mengevakuasi David ke Rumah Sakit Husada, Jakarta Pusat.
Meski sempat mendapatkan pertolongan medis, namun nyawa atlet para tenis meja andalan Indonesia ini tidak dapat tertolong.
Wakil Sekretaris Jenderal Komite Paralimpiade Indonesia atau NPC Indonesia, Rima Ferdianto menyebut David meninggal setelah menderita luka cukup parah di bagian kepala belakang.
Ia pun menyerahkan sepenuhnya penyelidikan penyebab meninggalnya David kepada pihak yang berwajib.
Menurut dari dokter memang ada benturan yang sangat keras di belakang kepala David.
Tapi benda apa itu nanti mungkin itu ranah dari kepolisian yang akan memberikan apa.
Lebih jelasnya itu penyebabnya apa, kenapa sampai ada cedera yang berat di belakang kepala David itu.